Iya, Pak. Ada apaan, Pak? Bikin malu orang tua kamu ya. Apa
Diskors memang bukan. Pi, aku yakin deh, kayaknya.
Si Laura itu bakalan kapok dengan hukuman ini. Tapi aku nggak yakin.

Aja Laura tinggal di rumah. Iya, tapi kakak nggak mau kehilangan kamu, Pi. Kakak nggak punya siapa-siapa lagi selain kamu, Pi. Opi juga nggak mau kehilangan Karangga. Lantas? Aduh, stop dong! Ngapain? Udah stop! Kenapa barang-barang gue diacak-acak kayak gini? Emang kenapa?
aduh bisa bisa gue tamu yang hulus hancur nih
aaaa nanti darah aku habis nanti kayak ada nenek nenek nanti semuanya kempot kempot
Kucing, kalau aku mati gimana? Woi, barang siapa yang ngizinin Laura masuk ke dalam rumah, kalian
Ran, mendingan kalau Laura tidur di luar aja deh. Iya, Kak, maaf ya. Kalian semua nyebelin, aku gak suka sama kalian. Nanti kalau udah kaya lagi nggak dikasih boneka. Yes! Akhirnya gue bisa balas si Laura.
Ih, gue gak boleh diem aja.
Gue harus cari cara supaya Opi nggak ngambil kesempatan dalam masa skorsing gue.
Tapi kalau Tristan.
Malah jadi benci sama aku gimana, Om?
Aku kan ke sini cuma pengen cerita, Om.
Habisnya aku bingung harus cerita ke siapa lagi selain sama om dan tante.
Kamu gak usah khawatir.
Om sama Tante akan berusaha untuk bicara sama Tristan.
Dan membuat Tristan supaya mau menerima kamu lagi.
Supaya baik lagi sama kamu, ya.
Pokoknya Om sama Tante akan bantu kamu. Ya?
Makasih ya Om, Tante.
Ada apaan, Pak?
Bikin malu orang tua kamu ya.
Apa yang kamu lakuin sama Rene itu sudah keterlaluan.
Loh, maksud Papa tuh apaan sih?
Tristan, perempuan yang namanya Opi itu sebenarnya sehebat apa sih?
Sampai-sampai kamu lebih membela Opi dan membiarkan Rene jadi diskors.
Rene itu diskors bukan karena Tristan.
Iya, Mama tahu.
Rene diskors memang bukan karena kamu.
Tapi Rene itu nggak suka kalau kamu deket-deket sama Opi.
Dia mau menyelamatkan kamu.
Makanya dia mengorbankan dirinya untuk kamu.
Ma, Rene itu nggak diskors.
Itu semua tuh bohong.
Cerita yang sebenarnya itu adalah.
Papa nggak mau dengar lagi penjelasan kamu.
Yang Papa mau tahu, kamu jauhi Opi dan minta maaf sama Rene.
Tapi Tristan gak mau.
Papa tidak mau tahu.
Bener, Bos. Kayaknya si Laura lagi dihukum sama si Opi.
Dia disuruh tidur di luar.
Laura tidur di luar.
Iya, Bos. Dia nggak boleh masuk, Bos.
Dia nangis-nangis dan teriak-teriakan di luar, Bos.
Kalau gitu, suruh Opi dan Rangga menghadap saya.
Tapi jangan sampai Laura tahu.
Om itu mengerti.
Om juga nggak marah kalau sampai kamu menghukum Laura dengan menyuruhnya tidur di luar.
Pasti Laura sudah kelewatan sampai kamu ambil tindakan seperti itu.
Gimana lagi saya harus kasih pelajaran ke Laura supaya dia nggak fitnah saya.
Tapi dengan cara kamu menghukum dia seperti itu, belum tentu bisa merubah dia.
Kita harus cari cara lain, Pi.
Kalian berdua kan rajin sholat dan mengaji.
Tidak ada salahnya kalau kalian ajarkan bagaimana sholat dan mengaji kepada Laura.
Ya, ini memang salah Om juga.
Om jarang sekali mengajak Laura untuk mendekatkan diri pada Tuhan.
Om jarang sekali mengajak dia sholat dan juga mengaji.
Jadi bolehlah kalian lakukan hal itu kepada Laura.
Tapi apa Lauranya mau, Pak?
Kalian berdua pasti punya cara untuk mengajak Laura melakukan sholat dan juga mengaji.
Kalau sampai dia nggak mau, ya agak keras sedikit, tapi nggak apa-apa kan?
Mudah-mudahan dia bisa mendekatkan diri sama Tuhan.
Karena Om nggak mau disalahkan sebagai orang tua yang berdosa.
Karena Laura tidak mengenal agama.
Kalian berdua mau kan?

di sampai jumpa nanti